Badan Pusat Statistik mengungkapkan tingginya inflasi Januari 2017 dipicu oleh inflasi harga yang diatur pemerintah.
Salah satunya kenaikan tarif pengurusan surat tanda nomor kendaraan atau STNK.
Dan berikut tren inflasi dalam 6 bulan terakhir.
Tren inflasi cukup meningkat hingga di bulan November.
Tentunya kembali BPS mengungkapkan salah satu kontribusi terbesar, tidak terbesar namun kontribusi.
Yang cukup tinggi untuk menyumbang inflasi di bulan Januari ini adalah kenaikan dari tarif pengurusan STNK.